Dia kagak tahu kali buluk gua lakinya.
Lagi udah pantas ngasih napas buatan.
Mulutnya udah kayak vacuum cleaner.
Dulu baju kempak.
Pingsannya begini amat ya?
Kita mesti ke sono. Ini kalau ke sono urusan bisa berapa ini?
Up, up. Ahem. Ahem. Ahem.
Bapak siapa? Nyari siapa?
Bawa mobil, tampang keren, tapi bengek.
Mau dibangun-bangun. Bang, kalau gitu mampir aja ke rumah saya ya. Ayo. Ayo, ganjel lu, gatel lu ah. Rumah saya aja, Bang. Ah, ganjel lu, ganjel gua gatel ah. Bang, bang, bang, bang, bang, bang, ayo, Bang.
Jangan tarik, jangan tarik. Aduh, aduh.
Ini orang. Gara-gara lu sih ah. Gara-gara lu berdua.
Betot-betot aja tangan orang jadi pingsan begini nih. Gimana sih katanya mau Ayo, Bang. Pak, bangun, Pak. Kaki saya.

Buset. Ini gua ngapa?
lu berdua men betul betul tangan lu jadi pinggang gini
Woi. Lagi lo. Enak aja lo. Ya.
Gerobak gua hancur.
Dagangan gua Enak aja.
Sudah, sudah.
Hei, main lagi.
Aduh.
Eh, gua terburu.
Ya. Awas tuh. Dasar lu. No.
Gerobak gua hancur gara-gara lu.
No bini gua no.
Sama demenan lo.
Ledek lu.
Air, air, air, buruan, buruan. Air, air.
Banget ya.
Apain lagi, Mak? Diam lu, Mak.
Iya. Alhamdulillah, akhirnya ciuman juga. Udah. Oh, siluman. Kan tadi udah ciuman.
Dorong aja lu.
Waduh, bujuk busrak dah. Dah, bini gua mau ngasih napas buatan.
Ya kagak tahu kali buluk gua lakinya. Lagi udah pantas ngasih napas buatan.
Mulutnya udah kayak vacuum cleaner. Dulu.
Dirimu teganya, teganya, teganya, teganya. Oh, mau ninggalin gua. Jangan teganya, gua kelamaan dengernya.
Yang beginian mau dikasih napas buatan.
Barangan aja lu semua.
nih lo bener bener apa ya
Tuh, tuh, makan.
Ih, Babe. Itu baru bulu hidung. Belum bulu jenggot dicabut. Lu lihat gua, hah? Lu
Ini hidung saya nggak bisa jadi kompromi.
Dengerin dulu dong, dengerin. Nih.
Asal lu tahu aja, dia ini namanya Pak Joni. Nah,
Dia orang penting tuh.
Dia datang ke sini mau bangun mal sama.
Yang bener, Aye emang mau buat mall sama apartemen.
Kayak mulut dia.
Dan warga satu-satu semua saya kasih.
Lu ngomong jangan sembarangan aja lu ya.
Gang dangdut ini tanah keramat.
Tanah kelahiran nenek moyang.
David Presley sampai Elvy Sukaesih.
Lu pergi nggak dari sini?
Lu pergi ke Pergi ya?
Gimana sih, Babe?
Ah, Mama.
Gue sendut, meleduk lo.
Tahu dasar tali gangsing.
Bang, kita kan searah nih.
Anterin aku pulang dong.
Keluar gue bilang.
Nggak keluar gua garot.
Gua mah. Bader lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kong Haji.
Datang ke sini mohon izin sama restu.
Mall sama apartemen.
Kalau masalah itu.
Gua kagak bakalan.
Gua lihat tampang keren lu.
Mobil mewah lu.
Harusnya lu bulan puasa.
Bikin amal yang gede.
Bikin masjid di sini.
Kalau bikin masjid.
Minta doa aja kagak dikasih.
Apalagi minta duit.
Lagian apartemen sama mall buat apaan?
Nah, sekarang lagi gue liat lu.
Malu-maluin orang tua lu.
Jalan sama siapa lu?